Angkatan 66, yaitu angkatan dari korban, yang di dalam sini ada anjuran.
Terkait kedatangan kami selaku kuasa hukum korban untuk mengetahui informasi saat ini.
Jadi kami bertemu dengan Kanit Jatanras Polres Jakarta Utara.
Di mana kami ingin mengetahui informasi-informasi terbaru terkait perkembangan perkara ini.
Ya, saat ini memang masih dilakukan pemeriksaan yang intens.
Kami juga mengapresiasi dari Jatanras.
Kemarin sudah menghadirkan sampai 40 saksi dalam satu hari.
Dan juga sudah menjadi tersangka terkait dengan kasus ini.
Tapi memang yang sepanjang kita bicarakan, polisi masih mendalami.
Dan kita pun juga masih ingin perkara ini bisa diperdalam lebih jauh.
Karena memang masih ada kemungkinan bahwa tersangka ini lebih dari satu.
Adalah Saudara Tegar.
Yang memang melakukan pemukulan kepada korban.
Tapi memang kita belum tahu apakah ada tersangka-tersangka lain.
Jadi akan dicoba didalami lagi.
Dan mungkin bisa lebih dari satu tersangka di dalam kasus ini.
Bang, Polres Jakarta Utara kan udah memastikan, Bang.
Dan 4 yang seniornya tidak ikut memukul.
Terjadi terkapar duluan di lantai gimana, Bang, menurut Abang?
Balik lagi, ini masih dilakukan pemeriksaan secara komprehensif.
Jadi memang belum bisa dikatakan bahwa pelaku hanya tunggal saja.
Saat ini memang tunggal.
Tapi akan dilakukan lagi pemeriksaan yang lebih lanjut.
Yang bisa jadi atau mungkin nanti akan lebih dari satu tersangka.
Jadi saat ini memang masih satu.
Dari dalam perkembangannya nanti.
Tapi itu nanti masih akan di dalam proses lah perkembangan dari perkara ini.
Tapi kenapa Bang, dari tim Abang bisa memberi hipotesa?
Kalau ada lebih dari satu bukti apa yang Abang bawa hari ini?
Ya, jadi terkait dengan bukti baru ya.
Ini ada WA dari grup STIP Angkatan 66.
Yang merupakan ini adalah grup WhatsApp dari.
Nah, dari grup WhatsApp ini
Dikatakan, ada yang mengatakan dibuat narasi.
Infonya taruna tersebut sakit serangan jantung sehabis olahraga pagi dan bersih-bersih kampus.
Tim dokter bilang tidak ada tanda kekerasan.
Namun masih menunggu hasil visum.
Infonya almarhum sudah diserahkan ke Dishub karena taruna titipan dari daerah.
Ada kalimat dibikin kronologinya begini.
Biar semua orang dan media gak tahu apa yang sebenarnya terjadi.